Ulang tahunnya emak di mana, Be?
Lo berdua ke mana aja?
Ini semua gara-gara lu.
Ini pada jadi.
Bapak tahu enggak?
Sepertinya emak itu lagi ada masalah.
Sama Potati dan Bang Ojak.
Bapak udah curiga, Bu.
Bang Ojak kan bakal pindah rumah.
Nah, ini pasti bakal jadi masalah lagi buat emak.
Ya mungkin emak akan kesepian.
Ya kira-kira begitu.
Ada apa, Be?
Gue mau ngundang lo berdua.
Ngerayain ulang tahun mak.
Di rumahnya si Ojak.
Jadi yang ulang tahun itu emak.
Gua tunggu ya.
Jangan sampai kagak datang.
Makasih ya, Be.
Kita yang tidak punya kado buat emak.
Kita nggak usah datang, Bu.
Kita kasih selamat aja besok.
Lu berdua diundang ngerayain ulang tahun mak.
Di rumahnya si Ojak.
Pur juga diundang.
Kalau Pur diundang.
Saya nggak akan datang.
Tisna marah sama saya, Be.
Gua kagak mau tahu.
Pokoknya lu berdua kudu datang.
Masalah ulang tahunnya.
masalah ulang tahunnya
Lu majangnya.
Jangan cuma di atas jendela.
Di atas pintu sekalian.
Ini gua kerjain.
Cuma begini aja.
Tadi katanya nyampe.
Be ada-ada aja.
Aku semakin curiga sama si Babe.
Kenapa sih, Bang?
Datang-datang main curiga aja.
Aku rasa sedang ada yang ulang tahun.
Tapi aku tak diundang.
Siapa yang ulang tahun?
Saya juga kagak diundang.
Mak, aku juga tak tahu.
Siapa yang ulang tahun?
Kapan mak dateng?
Tadi sih saya udah SMS Tati.
Bentar lagi kali, Bu.
Tadi gua udah nyuruh si Tati beli kue.
Ya, Babe ngapa nyuruh si Tati?
Ntar ketahuan emak lo.
Kagak penting siapa yang beli kuehnya.
Yang penting kapan emak datang.
Yaudah, gue balik aja deh.
Salam aja buat emak.
Saya juga mau pulang.
Kan belum masak. Ya udah.
Yuk, pulang yuk. Ya, ya, Bu. Bu.
Be, babe.
Bu.
Pada pulang.
Gimana, Be?
Ini ada apaan nih ibu-ibu rame-rame di sini?
Selamat ulang tahun ya, Mai.
Eh, Babe.
Alhamdulillah, makasih ya, Be.
Selamat ulang tahun ya, Mak.
Jadi lo tahu semua ini?
Kirain lo lupa ulang tahun.
Selamat ulang tahun.
Makasih banyak ya, Bu ya.
Makasih banyak ya, Bu.
Makasih banyak ya.
Lu masih marah sama gue?
Enggak, saya udah dapat roti dari Neng Ani.
Kok lu dapat juga?
Bukan cuma saya yang dapet. Tuh, John juga dapet.
Jadi bukan cuma gue yang dapat roti dari Ani.
Ya enggak lah, situ oke.
Pur, sabar ya.
Jadi lu mau ke ulang tahun emak?
Iya ya, saya lupa. Tadi kita diundang Babe ya.
Aku nggak diundang, cuy.
Ulang tahunnya emak di mana, Beh?
Eh, lu berdua ke mana aja?
Ini semua gara-gara lu.
Ini pada jadi kagak berantemnya?
Kamu, lu, kamu.
Ngojek? Kagak. Kalau
Bang, ntar abang ngecek lagi ke rumah Bang Edi ya?
Surat-surat rumah, Bang, udah selesai apa belum?
Udah tungguin aja, ntar juga dia kemari.
Tapi perasaan Tati kurang enak, Bang.
Kurang enak gimana sih?
Tati kurang percaya sama Bang Edi.
Tat, Bang Edi itu udah baik. Udah mau pakai nama dia buat ngajuin KPR buat rumah kita.
Sekarang abang mau ke mana?
Abang kan tukang ojek, ya mau ke pangkalan. Kecuali abang nelayan, abang ke laut deh.
Hei tukang ojek.
Ke jalan Rawa Bebek.
Ke tempat pacar saya.
Dia ke sana, saya pun ke sana.
Berduaan ya ya ya.
Hei tukang ojek.
ke jalan rawa bebek
Pak Sofyan.
Ojek.
Maaf, Pak. Sakit.
Wah, Bapak ternyata kuat ya.
Yaudah, bunga duluan ya, Pak.
Bapaknya nggak ikut?
Bapak ikut.